Nggak mungkin lah aku datang ke sini sendiri kan. Oh gitu ya? Kenalin dong. Mana? Kenalin dong. Yang mana? Ah, yang itu. Wanita yang duduk di sebelah ibu-ibu yang pakai jilbab. Cantik ya. Cantik bener. Cantik. Cantik kan? Nggak salah pilih. Itu pacar aku. Kapan kenalin?
Ya tenang dong, nanti pasti aku kenalin sama kalian semua.
Yaudah kalau gitu have fun ya.
Tinggal dulu ya.
Ya mungkin dong aku sendiri.
Tenang aja. Nanti aku kenalin.
Aku pengen kenalin kamu sama teman aku.
Bu, aku pinjam Dewi sebentar.
Mau kenalin nih. Hah?
Ini pacar aku.
Wi, mereka-mereka ini teman lama aku.
Namanya Sylvie, Reddy sama
Ya pacar aku lah.
Wah, pacar kamu cantik juga ya, Sat.
Nggak salah pilih kan?
Wah, cantik banget, Sat.
Dia ini juga teman lama aku, Wi.
Dewi memang biasa seperti itu.
Dia orangnya memang agak malu-malu.
Aku harus cium dia dulu kali ya.
Boleh, boleh, boleh tuh.
Kamu udah keterlaluan, Sat.
Dengerin penjelasan aku dulu dong.
Aku cuma minta tolong kamu pura-pura jadi pacar aku.
Biar mereka nggak nanya-nanya aku lagi.
Tapi kamu udah kelewat batas, Sat.
Aku nggak kenal sama Satria yang ini.
Aku lebih suka sama Satria yang dulu.
Biarpun kamu buta.
kamu cuma ngajuki di jepang
kamu nggak itu tuh
nih orang nyata
tuh kamu ada di indonesia
Aku
Kamu kok di sini?
Aku sengaja nungguin kamu, Wi.
Aku mau pastiin kalau kamu itu baik-baik aja.
Kamunya baik-baik aja kan?
Dre, kamu tahu kan kalau malam ini Satria ngajakin aku sama ibu sama Maya makan malam.
Ya, aku tahu.
Kok kamu gak pakai baju yang dikasih sama Satria?
Kan kemarin aku bilang sama kamu kalau kamu pakai baju itu kamu kelihatan cantik.
Aku tahu.
Kalau aku pakai baju itu, kamu pasti bakal sakit hati.
Gak pernah pengen bikin kamu sakit hati.
Makanya bajunya aku nggak pakai.
Ma, akunya berangkat ya.
Mama mau ke mana ini kok udah cantik?
Terus kelihatan girang banget.
Hari ini hari yang sangat penting buat Mama, Andre.
Mama akan menyelesaikan masalah Mama sama Tante Indi.
Semuanya berjalan dengan lancar.
Dan kita bisa hidup normal kembali ya.
Semoga Mama duluan ya.
Semoga Tante Indi nggak berniat macem-macem.
Aku nggak tega kalau mama kenapa-napa lagi.
Peluru bodong melesat.
Orang aku lagi santai-santai di rumah.
Mama aja pergi sendiri ah.
Siku dan lutut tempel di perut.
Acara yang buat TV itu.
Kita kan mau jadi ARTIS artis.
Gak ada kerjaan banget sih Mama.
Mentang-mentang udah bisa ngeliat mainan handphone.
Sok banget deh.
Jangan sok deh kamu.
Berjumpa kembali dengan kami di acara reality show Ungkapan Hati.
Di episode kali ini, kami akan mengangkat kisah perjuangan hidup Pak Satria.
Bagaimana dia bisa berjuang sampai bisa sukses seperti sekarang ini.
Makanya kami undang Ibu Tanti sebagai orang yang membuat Pak Satria buta.
Astagfirullahaladzim, itu kan Bu Tanti.
itu kan ibu tanti
Saya.
Gak apa-apa, Bu.
Ibu kan yang telah membuat Pak Satria mengalami kebutaan.
Ibu bisa mengungkapkan perasaan ibu sekarang setelah Pak Satria sembuh.
Kamu kan pasti akan merasa lega karena kamu nggak usah sembunyi lagi di balik kebutaan Satria.
Nonton apa sih, Bu? Serius banget.
Bu Tanti itu, Wi.
Memangnya gimana sih perasaan Bu Tanti sama Pak Satria?
Menyembunyikan dosanya dia.
Ya sudah mungkin mata Satria buta, tapi 5 tahun disembunyikan, itu bukan sayang namanya.
Apa benar itu, Bu Tanti?
Apa benar itu yang dikatakan Ibu Indi?
Kalau ibu itu sembunyi dan menutupi kesalahan ibu saja karena kebutaan Pak Satria.
Apa betul ibu nggak benar-benar sayang sama Pak Satria?
Itu nggak sengaja.
saya ga berminat
Dari kecelakaan.
Bu, apa selama ini Ibu nggak cemas?
Bisa hidup bertahan sama Pak Satria.
saya tuh tanpa miress
Buta karena ibu.
Ranti nggak punya perasaan.
Makanya dia bisa tahan seperti itu.
Tahun dia sembunyikan.
Kamu kok tega sih?
Kamu tega bicara seperti itu.
Kamu kapan bisa menerima?
Kalau apa yang terjadi itu.
Ketidaksengajaan itu murni kecelakaan.
Saya nggak mungkin sengaja mencelakakan.
Tapi kenyataannya ibu tega kan?
Ibu sembunyikan semua.
Ibu hidup normal.
Sementara ponakan ibu buta.
Beneran saya nggak sengaja.
Murni kecelakaan saat.
Tolong. Saya nggak sengaja.
Kasian Tante Tanti.
Dewi pergi dulu ya.
Kenapa, Bu? Ibu, kenapa,
Saya harus mati untuk menebus semua dosa-dosa.
Dosa saya. Saya harus mati biar semua.